Terkait hal ini juga Ketua Majelis Ulama Indonesia Ma'ruf Amin.
Meminta Presiden Joko Widodo segera membebaskan terpidana kasus terorisme Abu Bakar Ba'asyir.
Permintaan ini berdasarkan kondisi kesehatan Ba'asyir yang kian menurun.
Dikarenakan kondisi kesehatan Abu Bakar Ba'asyir yang kian menurun,
Ketua Majelis Ulama Indonesia meminta terpidana kasus teroris yang telah berusia 79 tahun tersebut. Negeri bikin batik nggak? Kayak bikin keren
Untuk segera dibebaskan dan mendapatkan perawatan kesehatan di rumah sakit. Bikin plastik harus yang dari dulu masih belum
Ketua Majelis Ulama Indonesia mengaku dirinya telah mengusulkan kepada Presiden.
Agar Ba'asyir dibebaskan walaupun Abu Bakar Ba'asyir melalui kuasa hukumnya. Mimpi sholat. Alhamdulillah.
Menolak mengajukan gerasi kepada Presiden.
Kepada Presiden supaya Abu Bakar Ba'asyir itu karena sudah tua dan sakit-sakit, dia kalau bisa dibebaskanlah, kemudian dia dirawatlah. Dan sekarang alhamdulillah sudah Presiden setuju, kemudian dirawat sekarang.
Tapi mau diberi gerasi, keluarganya katanya tidak mau.
Tapi kalau dia minta grasi ngaku salah.
Jadi kemungkinan dia mau kalau nanti ditahan rumah di Solo, nanti sambil di rumah sakit.